Papa lihat dengan mata kepala sendiri bagaimana Syifa berjuang antara hidup dan mati, Ma.
Apa sih? Apa? Mau bilang apa? Mama kenapa?
Pah, Mama itu hanya khawatir sama bayi di dalam kandungannya Cynthia.
Karena itu adalah cucu mama yang sesungguhnya yang sangat sah.
Papa ini bagaimana sih?
Nyonya sama Bu Laura akan melakukan sesuatu kepada Non Bella.
Kamu tuh kebiasaan ya ngagetin orang.
Mulu. Ini nih korbannya.
Ini kristal bukan sembarang kristal.
Belinya nyonya jauh.
Belinya di Tiongkok, tahu kamu?
Ini kalau nyonya tahu.
Kamu kan gara-garanya.
Ya tuh Bang Sardung jangan marah-marah lagi.
udah itu sekarang buat mama mending ambil
nanti kita ambilnya sembarang sembarang ya
Ya. Aduh, aduh, aduh, Neneng.
Apa-apaan sih berisik?
Neneng, kamu tahu nggak?
Ini kristal saya mahal sekali.
Keterlaluan banget sih kamu kerja gak becus.
Lihat, kamu harus ganti ya.
Nyonya, ini teh bukan salah Neneng.
Salahnya Bang Parmin.
Udah jelas kamu yang salah mecahin kristal saya.
Ini mahal harganya jutaan.
Atuh jangan begitu.
Nanti Neneng teh nggak bisa kirim ke orang yang di rumah.
ini tuh kelopak jadi nenek
Mesti ganti atuh.
Masa gaji Neneng teh dipotong atuh?
Ini masalah Bang Parmin.
Ngapain?
Ini mau sebelah.
Kamu kenapa cemberut?
Ini tuh semuanya gara-gara Bang Parmin.
Masa gaji Neneng teh mau dipotong?
Neng, kamu jangan nangis.
Lihat, lihat bentar.
Gaji kamu yang dipotong, biar Abah yang gantiin.
Pakai gaji abang.
Ya udah tuh kalau gitu main semuanya sama abang.
Sekalian itu ya.
Sayang, kamu harus kuat ya, Nak.
Kamu harus bisa bertahan ya.
Kami di sini semua mendoakan kamu, Nak.
Kakak udah sayang banget sama.
Sih, Pa.
Rasa sayangku ke Syifa gak akan pernah berubah, Bel.
Karena aku udah benar-benar menyayangi Syifa sebagai anakku sendiri.
Siva sangat beruntung sekali.
Karena punya Kak Iko dan Kak Nur.
Terima kasih ya, Kak.
Karena kalian sudah menyayangi Syifa.
Sini sebentar. Kita pulang aja ya.
Aku mau tetap di sini.
Iya, tapi Nur.
Mas, aku mau tetap di sini.
Aku gak mau jauh-jauh dari Syifa.
Aku mau selalu ada di samping Syifa, Mas.
Gini aja, sekarang kita keluar sebentar.
Nggak enak kedengeran sama yang lain.
Aku gak.
Mau pergi.
Aku gak mau pulang.
Aku mau tetap di sini.
Aku mohon sebentar aja.
Ayo.
aku mau pulang
Kalau ada perkembangan baru tentang Syifa.
Kabarin Papa secepatnya.
aku mau pulang
aku mau pulang
Allah pasti akan melindungi kamu.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
Menyambut.
Kalian pulang ke rumah setelah Cynthia melahirkan.
Mereka adalah keluarga yang sempurna ya.
Kamu udah jagain Bella dan Syifa.
Selama tinggal di rumah kamu.
Papa pulang dulu ya.
Aku.
dia pasti ketowah
Aku.
Apakah baik-baik aja?
Hanya Allah yang tahu, Kenzo.
Aku mau berdoa, Kak.
Ya Allah, sembuhkan Dede Syifa ya Allah.
Kenzo janji gak akan bawa Dede Syifa berenang lagi ya Allah.
Kenzo mohon banget ya Allah.
Ya Allah, tolongin Dedek Syifa ya Allah.
Tolong sembuhin sakitnya Dede Syifa ya Allah.
Alika dan Kenzo sayang banget sama Dede Syifa.
Alika dan Kenzo janji gak akan bawa Dede Syifa berenang.
Tolong ya Allah, sembuhkan sakitnya Dede Syifa.
Pa, Cynthia mana?
Mama tuh ya, bukannya mikirin cucu sendiri, malah nanya yang lain. Gimana sih kamu?
Aduh Papa, ini semua cuma tipuannya Bella, Pa.
Sengaja dia bikin seperti itu supaya Papa sama Afif datang jenguk mereka.
Itu siasat dia.
Sylvia, Papa lihat dengan mata kepala sendiri.
Bagaimana Syifa berjuang antara hidup dan mati, Ma.
Apa sih? Apa? Mau bilang apa? Mama kenapa?
Hah? Pah, Mama itu hanya khawatir sama bayi di dalam kandungannya Cynthia.
Karena itu adalah cucu mama yang sesungguhnya yang sangat sah.
Papa ini bagaimana sih? Gak ada khawatirnya sama sekali dengan Cynthia.
Papa meninggalkan Cynthia di sana, harusnya ajak pulang sekalian dong, Pa.
Lihat, jam segini juga dia belum pulang. Bagaimana sih Papa nih?
Cynthia udah pulang duluan, Ma.
Mama gak usah pikirin dia, dia bisa urus dirinya sendiri.
Justru yang Mama harus pikirin tuh.
Anaknya Bella dan Afif, Ma.